Kita beralih ke informasi lain.
Seorang warga membopong jenazah korban tenggelam.
Dari Puskesmas Cikokol, Kota Tangerang, Banten menuju rumah duka.
Hal itu terjadi setelah puskesmas tidak bisa menyediakan fasilitas ambulans. Ini adalah momen ketika
Rekaman video peristiwa memilukan ini lantas jadi viral di media sosial.
Sejumlah netizen menunjukkan rasa kecewanya atas kejadian ini.
Sebelumnya Muhammad Hussein, bocah berusia 8 tahun,
Tewas setelah tenggelam saat berenang di Sungai Cisadane.
Kelurahan Cikokol, Tangerang pada Jumat 23 Agustus.
Jenazah Hussein lantas dibawa ke Puskesmas Cikokol.
Supriyadi lantas mencari informasi ke pihak puskesmas.
Soal fasilitas untuk mengangkut jenazah ke rumah duka.
Kita menunggu sudah terlalu lama ya di situ.
Kita pun sudah menghubungkan, apa istilahnya menghubungi ambulan kan.
Menghubungi ambulan dari luar.
Karena dari pihak puskesmas.
Dia menjelaskan bahwa ambulan yang ada di situ.
Cuma bisa untuk bawa pasien rujukan.
Tiga kali saya hubungin putus juga, ya udah.
Akhirnya saya stop menghubungi nomor itu.
Terus saya kembali ke dalam puskesmas.
Minta tolong sama pegawai puskesmas.
Ya minta diteleponin yang lain.
Namun kala itu yang tersedia hanyalah mobil ambulans.
Bukan kereta jenazah.
Pihak puskesmas lantas menyebut ambulans.
Tidak bisa digunakan untuk mengantar jenazah.
Masih yang bernyawa.
Darurat tapi kondisinya yang bernyawa, Pak.
Kondisinya, tapi kalau jalurnya udah nggak ada.
Ada khusus mobil jenazah.
Emang ini kan nganggur gitu, maksudnya.
Nggak bisa kalau.
soalnya sope itu dah ya
Dari dinas.
Standar operasionalnya.
Alasan itu Supriyadi memutuskan membopong jenazah Hussein dengan berjalan kaki.
Jenazah Hussein akhirnya diangkut oleh mobil seorang warga sekitar.
Menuju rumah duka di Kampung Kelapa, Kelurahan Kelapa Indah, Tangerang, Banten.